Pak Ustadz, Aceng mah tahu semua. Ya.
Betul, cuma dua hal yang dia tidak tahu.
Tidak tahu diri sama tidak tahu malu.
Seru banget kayaknya.
Dokter, gimana keadaan mertua saya?
Iya, Pak. Suhu badannya Mas Suha masih agak tinggi.
Jadi makannya harus sangat dijaga ya, Pak.
Sama minum obatnya jangan lupa.
Baik, Bu Dokter. Sering-sering berkunjung, Bu Dokter.
Kasian Mas Suha tuh sendirian.
Tadi kan saya janji mau jalan sama Entin.
Iya, Mas, bentar, Mak.
Mak ada-ada aja.
sebentar sebentar sebentar
sebentar sebentar sebentar
Sebentar.
sebentar sebentar sebentar
Sebentar.
Bagus kamu udah pulang.
Jagain aja dulu ya.
Papi mau keluar sebentar.
Masukkan bumbunya. Ini ya, Kum. Jeniper itu kulitnya kering. Makanya harus banyak bikin sayur. Diaduk.
Sering-sering bikin sayur, bagus buat dia. Bisa sayur bayam, bisa sayur sawi, sayur brokoli.
Apa saja, yang penting sayur. Kok kamu tahu, Kom? Kalau ngobrol tetap diaduk. Nanti gosong. Iya, Kom. Sekarang masukkan
Cabe. Aduh, saya lupa, Kum. Itu namanya kamu masak sayur cabe, bukan sayur bayam.
Harus banyak istirahat, makan sama minum obat ya, biar cepet sembuh.
Aceng mah tahu semua.
Cuma dua hal yang dia tidak tahu.
Tidak tahu diri sama tidak tahu malu.
Masuk ke rumah.
Dokter, gimana keadaan mertua saya?
Suhu badannya Mas Suha masih agak tinggi.
Jadi makannya harus sangat dijaga ya, Pak.
Sama minum obatnya jangan lupa.
Sering-sering berkunjung, Bu Dokter.
Kasian Mas Suha tuh sendirian.
Orang sepintar Dokter Clara harus punya pendamping yang sepadan.
Ilmu duniawi harus dibarengin dengan ilmu akhirat.
Iya, Pak Ustadz.
Ya sudah kalau gitu saya permisi dulu ya.
Oh, saya juga mau permisi dulu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustaz.
Dokter. Ya, silakan, Dok. Suster.
Selamat pagi. Kesian banget kamu, Ceng.
Giliran ada kesempatan, ada Pak Kemet.
Ini Kang Aceng.
Saya mau besuk Mas Suha.
Mangga, mangga, mangga. Masuk, masuk, masuk.
Ini ada yang jenguk dari musola.
Mak gak pernah lihat.
Ya, saya sering di musola sama Pak Ustadz.
Waktu itu saya melihat Ma di ulang tahunnya Jennifer.
Oh, terima kasih.
Kamu baik sekali udah mau nengokin emak.
Terima kasih ya.
Mak, mak.
Insya Allah penyakit emak disembuhkan oleh Allah.
أن لا
Syaqama.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Tuhan para manusia di muka bumi ini.
Sembuhkan penyakit Mak Suha, ya Allah.
Angkat penyakitnya ya Allah.
Dan jadikan penyakit ini menjadi pelebur dosanya, ya Allah.
Hanya kepadamu ya Allah kami meminta kesembuhan.
Kesembuhan yang tidak akan kambuh lagi ya Allah.
Mak, insya Allah penyakit emak teh akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa.
Nakusuwah we.
Kalau begitu, Kusoy pamit dulu ya, Mak.
Hatur nuhun ya, Kang nya. Nuhun pisan. Iya, Kang Aceng. Saya pamit dulu. Oh, Aceng antar dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ya. Tin, kamu teh tidak
Tertarik untuk membesarin warung?
Kang Idan mah enak, uangnya banyak. Kalau saya mah harus buka warung dulu, baru dapat uang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan bisnis kamu masih jalan? Masih atuh, mau ikutan?
Saya mau taruh modal 2 juta, tapi jangan bilang-bilang Ujang. Oh, beres, beres.
Bulan depan saya dapat untung 400 ribu kan? Belum tentu juga, Sep. Bisa aja kamu cuma.
Dapat 100.000. Kok gitu? Tatang bisa dapat untung 400.000. Ini mah beda bisnisnya.
Asep, beda sama si Tatang. Yang ini bisnisnya kecil ya? Saya kirain bisnis besar. Gak jadi ikut ah. Eh, Sep, Sep.
Sebentar. Bisnis ini mah jauh lebih besar dari bisnis yang diikuti si.
Tatang. Bisnis besar, untungnya tidak bisa ditebak, Sep. Bisa aja dalam satu bulan kamu.
Dapat 500.000 atau sejuta. Bisa aja cuma 100.000, Sep. Oh, bisnis besar? Iya.
Asep, kalau kamu ikut bisnis ini bisa jadi keuntungan kamu teh lebih dari keuntungan.
Kayak Tatang. Ah, beres bisa diatur, Sep. Ya, sok. Kang Idan emang hebat. Idan teh atuh.
Sebentar lagi, Bos Idan ini bakal jadi orang kaya se-Ciraos.
Bikinin mie buat Asep. Mau ya? Boleh. Sebentar ya, Kang, airnya belum mendidih. Oh, kalau gitu.
Nanti aja, Cek. Saya mau ke ATM dulu, ngambil uang.
Iya, Kang. Mari, assalamualaikum. Waalaikumsalam.